Greysia Polii dan Apriyani Rahayu mencetak sejarah baru bulu tangkis Indonesia di laga.
Olimpiade. Keduanya berhasil melaju ke final setelah mengalahkan pasangan Korea Selatan Lee So-hee Shin Seung Chan dua game sekaligus. Sejak bulu tangkis dipertandingkan secara resmi pada Olimpiade 1992, ini akan menjadi medali pertama bagi nomor ganda putri Indonesia. Dengan bertanding di final, Greysia Apriani otomatis akan menyumbangkan medali, entah medali emas maupun perak.
Perjalanan Greysia dan Apriani menuju final Olimpiade Tokyo 2020 pun patut diapresiasi.
Pasangan ini melaju ke final tanpa merasakan kekalahan.
Mulai dari menyapu bersih kemenangan di pertandingan fase grup, perempat final, hingga semifinal.
Kemenangan dan permainan apik Greysia Apriyani tidak terlepas dari chemistry yang dibangun pasangan ganda putri ini.
Sejak dipasangkan pada tahun 2017, keduanya sudah menjuarai sejumlah pertandingan.
Seperti Thailand Open 2018 dan medali emas SEA Games 2019.
Kekompakan Greysia dan Apriani tidak hanya ditunjukkan saat berlaga.
Di luar lapangan, keduanya juga membangun keakraban walau terdapat perbedaan usia sebanyak 10 tahun.
kekompakan grecia dan apriani juga menunjukkan saat berlagak
Saat Greysia menyatakan keputusannya untuk pensiun, sang pelatih menahannya dan mempertemukan Greysia dengan Apriyani Rahayu.
Pada Senin siang ini, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu akan kembali bertanding di partai final menghadapi pasangan Tiongkok Qin Chen Chen dan Yi Fanjia.
Kedua pasangan ganda putri ini akan memperebutkan medali emas Olimpiade Tokyo 2020.